Sementara itu untuk meningkatkan performa timnya,
Jelang Liga 1 tahun depan, PSM Makassar menggelar pertandingan persahabatan.
Klub ternama Malaysia, Singapura, dan Australia pun diundang.
Turnamen ini bahkan akan digelar hingga 4 kali.
Gagal menjadi juara, PSM Makassar makin mempersiapkan timnya di Liga 1 tahun depan.
Serangkaian program dalam pemusatan latihan akan digelar di Bali mulai 5 hingga 15 Januari 2018.
Untuk menguji hasil program latihan ini, PSM Makassar akan menggelar pertandingan persahabatan.
Tidak main-main, lawan tandingnya adalah klub ternama Asia Tenggara dan Australia.
Yakni Negeri Sembilan FA Malaysia, Home United FC Singapura, dan Adelaide United FC Australia.
Bertajuk Super Cup Asia 2018, turnamen digelar di Stadion Andi Mattalatta Mattoanging, 19 hingga 21 Januari 2018.
Uniknya dalam turnamen kerjasama PSM Makassar dengan Chiron International Singapura ini,
Tidak ada hadiah uang.
Sementara selaku tuan rumah, PSM Makassar menyediakan akomodasi masing-masing klub.
Turnamen ini rencananya akan digelar 4 kali.
Bahkan tengah dibicarakan untuk digelar secara bergiliran di tiap negara peserta.
Keirin Internasional Singapura menilai turnamen akan sangat menarik.
Selain untuk menguji persiapan tiap klub.
Di liganya masing-masing, turnamen juga diyakini dapat mengangkat perkembangan sepak bola di Asia.
Di event ini, PSM Makassar memasang target juara.
Selain Piala Presiden dan Super Cup Asia.
PSM Makassar juga berencana mengikuti turnamen Piala Gubernur Kaltim untuk mengasah kemampuan timnya.
PSM Makassar juga terpilih menjadi salah satu kontestan Piala Presiden tahun depan.
Namun, hal itu kurang disambut antusias oleh PSM Makassar.
Alasannya, sarana dan prasarana di Stadion Gelora Andi Mattalatta Mattoanging dinilai tidak siap dengan jadwal yang padat.
Ditunjuk menjadi salah satu dari lima kota penyelenggara Piala Presiden 2018.
Ternyata tak disambut antusias oleh PSM Makassar.
Ajang pramusim yang rencananya digelar pekan
Januari hingga Februari tahun depan oleh PSSI.
Dinilai belum layak diadakan di Stadion Gelora Andi Mattalatta Mattoanging.
Alasannya, sarana dan prasarana stadion berusia 60 tahun tidak siap dengan jadwal yang padat.
Dan kami akan meminta kepada tim dari Liga Operator dan PSSI.
Untuk datang melihat kondisi stadion.
Apakah benar ini layak untuk kita pakai sebagai tuan rumah atau tidak.
Itu yang harus.
Kalau mereka menganggap itu layak, ya insya Allah kita akan siap untuk itu.
Tapi kalau tidak dianggap layak, ya kita harus berbenah untuk itu.
Karena menurut saya di menjadi tuan rumah itu kan pertandingannya banyak sekali.
Dan yang kedua, kondisi hujan seperti ini.
Rumput stadion kita tidak ada jaminan untuk bisa terawat dengan baik.
Dan yang kedua, ya kembali lagi infrastruktur itu kan.
Dia main bisa.
2-3 game satu hari, ya kembali lagi ke ruang ganti yang cuma satu.
Tim berjuluk Ayam Jantan dari Timur ini bahkan tidak memasang target juara pada Piala Presiden 2018.
PSM Makassar justru menggelar turnamen pertandingan persahabatan antar negara.
Super Cup Asia pada 19 hingga 21 Januari 2018.
Turnamen ini diikuti Negeri Sembilan FA Malaysia.
Saya bilang kita tidak bukan menghindari Piala Presiden.
Tapi coba dicocokkan apakah dengan intensitas pertandingan.
Dengan stadion yang seperti kita punya milik ini.
Apakah mampu untuk melaksanakan itu?
Pada Piala Presiden tahun lalu,
PSM Makassar harus tersingkir di babak penyisihan grup C.
Dengan hanya sekali menang dan dua kali kalah.